Nggak ada hambatan ya, lanjut.
Posisi dulu ya, ambil sebentar aja berdiri sini. Ya, yang mengiringi tadi tolong.
Disambut da dia lo jolo.
Si ale baya manjujungi, indot hape da si anak madara.
Da pule Sikayang ayo boru na denggan on, manjuguk di tonga da ni galangang i.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah.
Subhanahu wa Ta'ala masih diberikan sama kita kesehatan, keselamatan, serta kesempatan.
Bisa kita berbuat baik pada hari ini, bahwa kita merasa berbahagia bahwa pengantin sudah.
Di depan kita bersama, berhubung karena Mora na dialo-alo, marga Siregar dari Parupuk sudah di galanggang.
Ini. Untuk itu kami minta kepada Kahiyang Ayu Boru Siregar untuk mengalusi apa yang disampaikan oleh.
Atau uaknya, mamaknya yang datang dari Parupu. Untuk ini kami persilakan dengan hormat.
Sebelah Mora.
Keluarga dari Solo supaya mengambil sebelah kanan dari marga Siregar dari Parupuk.
Heeh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah pada siang hari ini kita dapat berkumpul di sini.
Untuk acara siang hari ini.
Saya ucapkan terima kasih untuk kedatangan Uda dan Nang Uda yang sudah hadir di sini.
Dan juga keluarga besar yang sudah hadir di sini.
Semoga semua oleh-oleh yang sudah dibawa.
Dapat diterima tonde dan badan kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul-betul Boru Regar. Tepuk tangan untuk Boru Regar. Dilanjutkan dengan anak kami.
Bobby Nasution. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subhanahu wa taala yang telah mengizinkan kita berkumpul pada
Pada siang hari ini. Kami mengucapkan terima kasih atas kehadiran kepada Tuan.
Tulang kami, nantulang kami, keluarga besar dari Parupuk Jai yang datang ke Gunung.
Ini keluarga dari Pahompu membawa oleh-oleh Indahan Taporobu. Mudah-mudahan semua yang diberikan ini.
Seterusnya pengantin disampaikan kepada anak boru.
Untuk manogu dibawa ke pelaminan.
Dan dari Mora pun kami mohon.
Dari pihak amanta soripada atau inanta soripada.
Langsung mengambil tempat di galanggang ini.
Dan nantinya akan diayapi oleh marga Nasution.